Terima kasih masih bersama kami.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan.
Hasto Kristianto mengatakan.
PDIP siap melakukan pendaftaran ke KPU.
Untuk menjadi peserta pemilu 2024.
Pada 1 Agustus 2000.
Hasto Kristianto mengatakan.
PDIP bakal mendorong peningkatan kualitas.
Rangkaian pemilihan umum 2024.
Dengan menyampaikan pesan.
Pemilu bertujuan membangun peradaban.
Ia menambahkan pihaknya bakal menampilkan.
Kebudayaan yang menjadi ciri khas.
Dan akan datang ke KPU pada
1 Agustus mendatang dengan identitas.
Dan semangat nasionalisme.
Menurut Hasto, sesuai dengan arahan
Ketum Megawati dalam pendaftaran.
Ke KPU pada esok hari.
Bersama Bambang Wuryanto akan mendatangi.
Ke KPU untuk melakukan verifikasi.
Awal syarat kepesertaan.
Sudah, bahkan tadi kan semua sudah 100.
Persen ini Pak.
Syukur Pak Utut dan Pak Arief.
Itu terus memantau.
Bahkan ini menjadi syarat utama.
Proses yang ada dan.
Kami pastikan semua telah memenuhi syarat.
Bahkan kami sudah cek.
Antara kepengurusan dengan
Nama yang ada di KTP.
Sehari menjelang masa pendaftaran partai politik,
Komisi Pemilihan Umum Pusat melakukan gladi resik dan simulasi 11.
Datang untuk melakukan pendaftaran administrasi.
Di kantor KPU Pusat Jalan Imam.
Jakarta Pusat pada Senin 1 Agustus.
Selain melakukan simulasi.
Dan gladi resik pihak KPU akan.
Menggelar rapat persiapan penerimaan.
Pendaftaran partai politik.
Pendaftaran parpol KPU secara resmi.
Dimulai pada esok hari dan berlangsung.
Selama 14 hari ke depan.
Pada pendaftaran hari pertama.
Parpol dijadwalkan akan hadir.
Dari KPU untuk mendaftar sebagai peserta.

pendaftaran politik yang berdasarkan

Karena masih terjadi pandemi,
KPU juga memastikan jumlah kader parpol.
Yang hadir selama masa pendaftaran dibatasi.
Sebagai bentuk penerapan protokol kesehatan.
Politik yang mendaftarkan diri.
Berdasarkan SOP yang kami terbitkan.
Itu maksimal 50 orang.
Dan itu pun tidak seluruhnya bisa naik.
Ke lantai 2 karena keterbatasan ruangan.
Dan hari ini juga kita masih
Menerapkan protokol kesehatan.
partai politik yang berdasarkan sop yang kami terbitkan

Ke KPU pada 1 hingga 14 Agustus mendatang.
Dan nantinya akan diumumkan lolos.
Sebagai peserta pemilu dua ribu.
Pada 14 Desember 2022 mendatang.
Pendaftaran data diunggah.
Ke sistem formasi partai politik.
Dan dokumen persyaratan dibawa ke KPU RI.
Bagi partai politik yang kesulitan.
Mengisi sistem informasi partai politik.
Bisa membawa berkas pendaftaran secara manual.
Untuk membahasnya sudah bersama kami.
Melalui sambungan telepon.
Pak Toto Haryono, anggota Bawaslu Divisi Hukum.
Dan juga melalui sambungan daring.
Sudah siap dengan Zoom.
Ada Mbak Titi Anggraini, Dewan Pembina.
Dari Perludem. Selamat sore.
Pak Toto, selamat sore.
Selamat sore Mas Heranov. Pak Toto, selamat sore.
Saya mau ke Pak Toto terlebih dahulu.
Pernyataan dari Sekjen PDIP.
Mereka akan datang besok hari di
Tapi kalau untuk Bawaslu.
Persiapannya sejauh mana?
Untuk memantau kesiapan dari KPU.
Terima kasih, kawan.
Yang pertama saya ucapkan selamat pagi.
Kami berterima kasih kepada KPU.
Peran partai politik.
Partai politik yang
Esok hari. Tapi kalau Anda melihat.

Itu banyak sekali. Namun.
Untuk bisa mendaftar, salah satu
Persyaratan adalah bahwa.
Dokumen dokumen dan berkas berkas.
Persyaratan tersebut sudah diunggah.
Di sipol. Atau
Sistem informasi pendaftaran.
Partai politik. Nah,
KPU sendiri menyebutkan.
Berbagai persyaratan untuk bisa menjadi
Partai politik peserta pemilu.
Itu bisa dilakukan sampai.
Dengan penutupan pendaftaran.
Partai politik. Jadi persyaratan.
Tersebut kan cukup berat sebenarnya.
Ya, dari mulai harus.
Berbadan hukum, jadi hanya partai politik.
Berbadan hukum. Yang kedua,
Memiliki kantor tetap.
Ini selain yang di tingkat pusat ya.
Ditambah lagi kepengurusan.
Kecamatan, termasuk keanggotaan.
1000 atau satu.
Di kabupaten kota di mana.
Mereka memiliki kepengurusan tadi.
Jadi ini memang salah satu.
Yang menjadi tantangan ya, bagaimana.
Dan juga akurasi dari.
Keterpenuhan persyaratan tersebut.
Nah, pada tahap awal untuk pendaftaran.
Ini tentu Bawaslu harus.
Mengawasi berbagai ketentuan di dalam.
Undang-undang pemilu dan juga.
Peraturan KPU yang mengatur.
Tentang pendaftaran, verifikasi, dan
Penetapan partai politik peserta pemilu.
Yaitu peraturan KPU nomor 4.
empat tahun dua ribu dua puluh dua
Itu betul-betul terpenuhi.
Jadi ada beberapa persyaratan.
Yang memang harus dilengkapi oleh.
Partai tadi ya, termasuk.
Juga pengunggahan dalam sipol.
Tadi, sistem informasi partai.
KPU kan sudah memberikan akses.
Juga ya kepada Bawaslu tadi Pak.
Toto sudah menyampaikan, Bawaslu.
Sudah mendapatkan akses ke sipol.
Jadi nanti ketika pendaftaran.
Mau tidak mau persyaratan pendaftaran.
Harus dipastikan dipatuhi.
Begitu ya. Dan.
Kalaupun mereka belum mengunggah.
Nah, itu kan diberikan kesempatan.
Untuk mengunggah berbagai dokumen.
Sampai dengan akhir dari pendaftaran.
Jadi memang di awal ini.
Soal tadi ya, kepatuhan kepatuhan.
Di dalam mengikuti prosedur.
Yang sudah ditetapkan oleh.
Undang-undang ataupun peraturan KPU.
Baik, Mbak Titi, saya
Ke Pak Toto lagi karena tadi.
Jelas sekali sambungan telepon dengan Pak Toto.
Pak Toto masih tersambung?
Untuk tahapan pendaftaran ini.
Persyaratan apakah sudah terpenuhi dari
Partai politik, Pak Toto, sejauh ini?
Hari ini mulai tanggal 1.
Sampai tanggal 14 itu adalah.
Dan KPU sudah mempersiapkan.
Melalui format-format yang
dengan pkpu empat tahun dua ribu dua puluh empat
Akan mempersiapkan sebaik-baiknya.
Berkas administrasi yang
Diunggah melalui Sipol.
KPU dengan rigid.
Sehingga memudahkan peserta politik.
Untuk melakukan pendaftaran.
Tinggal nanti di faktual.
Dan saya terima kasih.
Terhadap partai politik yang sudah siap.
Tadi ada dari PBB.
Yang menyatakan sudah siap.
Wah, luar biasa.
Dan saya berharap partai yang lain juga sama.
Karena untuk partai yang Senayan.
Itu cukup di administrasi.
Tidak faktual.
Dan kesiapan ini menjadi luar biasa.
Pak Toto, ini kan Sipol diciptakan sebagai aplikasi.
Untuk efisiensi dan juga efektivitas.
Dari proses pendaftaran partai politik.
Kalau Anda melihat sejauh ini sejauh mana
Kendala yang dihadapi oleh partai politik.
Untuk mengunggah berkas-berkas mereka.
Saat ini.
Tentu belajar dari pengalaman yang kemarin.
Yang banyak ngajarnya.
KPU tentu menyiapkan sipol menjadi lebih baik.
Sipol ini kan alat.
Mendaftar sebagai peserta pemilu.
Sehingga tidak lagi.
Partai politik itu datang ke kantor KPU.
Dengan membawa bergunung-gunung.
Cukup input sipol.
Terverifikasi apakah lengkap.
Tidak lengkap, memenuhi syarat atau tidak.
Ini saya pikir sangat memudahkan.
Berarti sipol menjadi satu-satunya alat.
Alat bantu untuk memberi kemudahan.
Bagi partai politik.
Dengan segala hormat.
Yang karena keterbatasan satu dan lain hal.
Sehingga tidak bisa mengupdate melalui sipol.
Serta merta dihilangkan haknya sebagai peserta.
KPU tetap akan.
Memberikan kesempatan yang sama.
Waktu yang cukup panjang.
Karena harus memeriksa satu persatu.
Tetap ada manual.
Dan itu ada helpdesk-nya.
KPU sudah menyiapkan helpdesk.
Sehingga kalau ada peserta pemilu.
Yang tidak mampu mengupload.
Bisa datang ke helpdesk-nya untuk meminta.
Bantuan diuploadkan.
Ke kantor KPU.
Saya pikir segmen KPU itu KPU melayani.
Tentu akan memberi kemudahan pada.
Artinya memang ada.
Input secara manual.
Begitu ya Pak Toto. Tapi kalau Anda melihat
Persentase sejauh ini berapa, Pak?
Kalau untuk unggah data ini ke
Ya Pak Toto, kalau Anda
Sejauh ini informasi yang Anda himpun.
Sejauh ini dari partai politik sudah
Mengunggah semuanya, Pak, berkas-berkas atau
Jadi saat ini kami hanya melihat.
Sampai per tadi.
Jam 1 siang.
Baik, kalau untuk.
Mulai tanggal 1 besok.
Ini kan secara resmi.
Pendaftarannya dibuka tanggal 1.
Kemarin kita sudah memberi himbauan.
Kepada partai politik dan KPU.
Untuk mempersiapkan sebaik-baiknya.
Kita beri kesempatan partai politik.
Satu dua hari ini.
Kalau kita lihat lagi masih banyak yang masih.
Kita akan himbaukan lagi kepada partai politik.
Untuk mempersiapkan berkas-berkas.
Yang akan didaftarkan di KPU.
Ini sebagai upaya pencegahan kami.
Sebelum nanti muaranya.
Baik. Kan nanti kan banyak.
Kalau tidak memenuhi syarat akan terjadi.
Sengketa di Bawaslu masih ada.
Terjadi, kita himbaulah partai politik. Itu, Mas.
Baik, Pak Toto.
Saya ke Mbak Titi. Mbak Titi.
Kalau Anda melihatnya kalau masih belum ada.
Pengunggahan data dari
Partai politik ini artinya mengganggu.
Tidak tahapan pemilu untuk
Pendaftaran partai politik esok hari?
Ini memang salah satu fase paling krusial.
Bagi partai politik.
Karena kan ini gerbang masuk mereka.
Di pemilu 2000.
Dan kalau kita belajar dari
Pemilu sejak dua ribu.
Tapi kita pakai 2014 lah.
Di mana sipol mulai digunakan.
Pendaftaran partai politik itu selalu.
Berujung tadi seperti disebut oleh Pak Toto.
Nah, ini memang salah satu yang
Sering terjadi itu adalah.
Last minute atau waktu-waktu.
Terakhir begitu, baru kemudian.
Melakukan kerja ekstra.
Untuk melengkapi ataupun.
Memenuhi persyaratan. Tapi kan.
Akses sipol ini memang sudah dibuka.
Sejak lama. Jadi tujuannya.
Memang untuk mengurangi kompleksitas.
Potensi terjadinya sengketa.
Bagaimana kalau belum mengisi?
Nah, kalau kita baca peraturan KPU.
Itu kan memang persyaratan.
Pengunggahan dokumen pada sipol.
Itu menjadi salah satu.
Keterpenuhan untuk bisa mendaftar.
Jadi kalau di dokumen sipolnya.
Belum ada, lalu kemudian.
Belum terunggah sama sekali, maka
Akan ada pengembalian. Nah, itu.
Mekanisme itu sudah diatur di pasal.
Dan seterusnya. Nah, bagaimana
Kemudian kalau misalnya mereka membawa
Berkas tadi disebutkan oleh Pak Toto ya.
Anjuran untuk kemudian fasilitas.
Bantuan dan lain sebagainya. Itu.
Memang kerja ekstra, kerja luar biasa.
Tapi kalau kemudian itu.
Dilakukan di hari terakhir misalnya.
Betul betul masih kosong.
Lalu bawa berkas berkontainer-kontainer.
Minta diuploadkan.
Oleh KPU itu.
Kan juga sesuatu yang.
Saya rasa tidak logis ya.
Jangan juga begitu. Nah, ini.
Yang semestinya kita juga sebagai publik.
Mengawal bersama fasilitasi.
Yang diberikan oleh KPU, sipol.
Itu sudah bukan hari ini saja.
Sejak pemilu-pemilu lalu juga sudah.
Digunakan. Dan sebenarnya bisa.
Berkontribusi bagi penataan.
Menjadi organisasi modern.
Karena database keanggotaannya.
Betul betul bisa diakses.
Secara digital, terkonsolidasi.
Dengan baik, bisa menjadi modal.
Untuk misalnya melakukan kerja kerja.
Karena strukturnya sudah jelas.
Anggotanya juga jelas. Itu sebenarnya.
Modalitas yang sangat positif bagi partai.
Politik. Jadi kalau memang
Persyaratan itu sudah ada, sudah.
Disiapkan mekanisme pengunggahannya.
Itu kan ada berbagai cara dan waktunya.
Tidak hanya 1-2 hari.
Ya, tapi sudah berbulan-bulan.
Diberikan kesempatan untuk itu. Baik.
Mbak Titi, saya tanya ke Pak Toton.
Terkait dengan pendaftaran partai.
Sudah mendaftar, tapi partai politik.
Tersebut kemudian tidak disahkan.
Menuai sejumlah masalah.
Apakah nanti jalurnya bisa
Diberikan ruang untuk.
Mengajukan sengketa ke
Partai politik apa pun itu.
Kita memberi ruang.
Untuk melakukan permohonan.
Sengketa di Bawaslu.
Dan kita tidak akan menolak permohonan.
Dalam bentuk apa pun. Namun.
Apakah bagaimana nanti tentu kita.
Akan melihat, mengkaji.
Mempelajari sesuai dengan asas.
Asas kepatutan hukum.
Apa yang disampaikan Pak.
Bagaimana jika di hari terakhir?
Lalu tiba-tiba datang.
Kita akan melihat.
Apakah ini takut atau tidak.
Masa persiapan pendaftaran.
Sebelum tanggal 1 sampai tanggal
Hal-hal ini.
Apa pun itu, siapa pun itu.
Yang ingin mendaftarkan.
Berkompetisi dalam demokrasi.
Dan kita pastikan hak-hak konsumen.
Tidak terabaikan. Dan bahwa.
Menjaga hak konstitusi.
Yang ingin kita sampaikan.
Sejak awal kita berikan kepada partai.
Politik yang sudah mendaftarkan.
Yang kita lihat tadi sampai ada yang 0%, 8%, 90%.
Partai politik itu apa pun.
Itu terlibat. Ya, pikiran kita harus positif.
Problem-problem persoalan dinamika.
Itu persoalan yang lain yang akan kita lihat nanti.
Berpikiran positif, tapi juga positif ya.
Pak Toto, untuk pendaftaran besok tidak ada.
Waktu yang terbuang artinya.
Mengganggu tahapan-tahapan berikutnya ya Pak Toto?
Siap, ya, saya pikir itulah.
Seperti yang dikatakan Bu Titi tadi.
Ini kan makin lama.
Dan itu bisa diakses.
Tapi juga sudah memberi kemudahan.
Tentu partai politik modern.
Pasti akan menggunakan kesempatan itu.
Kemudian yang menjadi juga
Pertanyaan, apakah dana
Yang belum cair keseluruhan untuk penyelenggaraan.
Pemilu ini untuk tahapan pemilu.
Tidak kunjung cair seluruhnya.
Mengganggu tahapan berikutnya? Ini akan kita bahas.
Usai jeda, Mbak Titi.
Dan juga Pak Toto, kami akan kembali ke Anda.
Kita akan break atau jeda sejenak.
Tetaplah bersama kami di.
Terima kasih masih bersama kami di
CNN Indonesia Newsroom. Kami lanjutkan kembali.
Dialog kami bersama anggota Bawaslu.
Ada Pak Toto Haryatno dan juga.
Dari Dewan Pembina Perludem.
Ada Mbak Titi Anggraini.
Mbak Titi dan juga Pak Toto, kita lanjutkan kembali.
Dialog ini. Kalau informasi.
Sejauh ini jelang pendaftaran.
Mbak Titi dan juga Pak Toto.
Masih belum dicairkan keseluruhan.
Alokasi atau usulan alokasi.
Penyelenggaraan pemilu ini, apakah ini akan
Menghambat dari tahapan di KPU, Pak Toto?
Keterlambatan mungkin ya, saya yakin itu tidak akan mengganggu karena pasti kantor akan turun. Kita karena pasti ini.
Pemilu itu bukan hajatnya KPU.
Pasti hajat, hajat semua.
Baik, Pak Toto.
Kita akan coba.
Perbaiki lagi komunikasi dengan Anda.
Saya akan ke Mbak Titi. Mbak Titi, Anda melihatnya
Seperti apa nih jika alokasi
Anggaran usulannya masih belum.
Dicairkan oleh pemerintah sepenuhnya.
Ini akan mengganggu tidak?
Atau menghambat dari proses tahapan di KPU?
Sebenarnya peristiwa seperti ini.
Sangat disayangkan ya Mas Herano.
Karena dari pemilu ke pemilu.
Menjelang tahapan ini seperti.
Lagu lama yang terus diputar.
Soal keterlambatan anggaran.
Padahal pemilu itu kan siklus yang sangat.
Reguler yang sudah pasti setiap 5 tahun.
Sekali kita akan berpemilu.
Apakah pemilu akan tetap bisa berlanjut?
Misalnya tahapan pendaftaran dan verifikasi.
Partai politik, saya yakin bisa.
tapi pertanyaannya apa yang akan berlaku
Apakah bisa profesional, kredibel,
Dan tetap berintegritas, saya tidak yakin.
Karena yang namanya segala sesuatu.
Yang dikerjakan dengan keterbatasan.
Tidak optimal, tentu bisa.
Berdampak pada kinerja.
Misalnya ada upaya sungguh sungguh untuk melakukan.
Penghematan oke. Tapi kalau itu
Kemudian berdampak pada.
Dan kredibilitas proses.
Karena harusnya diperiksa dengan detail.
Dengan teliti, membutuhkan.
Dukungan anggaran transportasi.
Untuk mencapai, contoh ya.
Daerah-daerah yang harus.
Dilakukan verifikasi faktual.
Lalu itu tidak dilakukan, kan bisa.
Terganggu begitu. Atau pada
Fase awal ini kan ketika pendaftaran.
Dilakukan itu langsung diikuti dengan.
Kalau partai politik yang ada di DPR.
Yang ada 9 karena ada putusan.
MK nomor 55 tahun 2000.
Maka tidak dilakukan verifikasi.
Faktual, hanya dilakukan verifikasi.
Administrasi. Dan itu mengerahkan.
Tenaga internal di KPU.
Tapi kan tetap perlu ada daya dukung.
Ya, karena kerja-kerja itu.
Bisa jadi sangat berat walaupun administrasi.
Karena bukan hanya partai politik.
Parlemen yang diverifikasi administrasi.
Pun baik yang punya kursi.
Di DPRD atau partai politik.
Yang belum pernah jadi peserta pemilu.
Partai-partai baru, itu semua harus.
Dilakukan verifikasi. Jadi
Dampaknya kalau misalnya.
Tidak didukung oleh anggaran.
Yang bisa memastikan.
Kerja kerja yang profesional.
Dan kredibel itu berlangsung.
Ya kualitasnya bisa terganggu.
Bisa bekerja dengan detail.
Dengan cermat, dengan teliti.
Dengan tenang begitu ya.
Ini dipaksa misalnya harus.
Hemat dan seterusnya.
Kekhawatiran terbesar adalah mempengaruhi.
Kualitas kerja dari.
Rekan rekan penyelenggara pemilu.
Karena kan kita selalu mendorong mereka.
Untuk bekerja prima ya.
Tapi kalau kendala anggaran misalnya.
Mempengaruhi profesionalitas mereka.
Ya, dampaknya adalah.
Kualitas atau keluaran.
Dari proses verifikasi yang bisa jadi.
Tidak optimal begitu.
Apalagi kan kita ingin ya partai politik yang jadi
Peserta pemilu itu betul betul.
Partai politik yang memenuhi syarat.
Karena dampaknya Mas Heranov itu akan.
Banyak. Jumlah partai politik.
Akan berpengaruh nanti kepada.
Desain surat suara.
Kepada fasilitasi kampanye.
Gerbangnya bisa dikatakan.
Pendaftaran dan verifikasi partai politik.
Jadi saya harap.
Bisa mencairkan kebutuhan.
Anggaran KPU yang dibutuhkan.
Dengan proporsional ya tentu saja.
KPU juga harus tetap menerapkan.
Agar tidak ada keraguan.
Spekulasi, kecurigaan dari publik.
Soal komitmen pemerintah.
Di dalam menyukseskan pemilu 2024.
Apalagi di tengah situasi sekarang.
Mas Heranov, masih ada yang beranggapan.
Soal misalnya potensi terjadinya.
Nah, kita kan tidak mau ya dipolitisir.
Sampai ke hal-hal yang sangat.
Merugikan masa depan pemilu 2024.
Baik, artinya verifikasi.
Faktual ini yang menitikberatkan terhadap.
Rekrutan dari ribuan verifikator.
Ya Mbak Titi, karena memang.
Tidak bisa dengan sistem informasi.
Dari sipol saja.
Tapi juga menggunakan.
Daya dari manusia itu sendiri ya.
Mbak Titi, kalau berbicara soal kategori.
Kategorisasi dari partai.
Untuk ke depannya terbagi tiga sesuai dengan.
Putusan MK. Anda bisa gambarkan.
Pembagian partai politik kita itu.
Sesuai putusan MK 5.
Tahun 2020 ada yang pertama.
Bagi partai politik.
Yang punya kursi di DPR.
Atau yang sudah lolos ambang batas.
Yang perlu dilakukan terhadap mereka.
Hanya verifikasi administrasi.
Jadi mendaftar dan kemudian.
Untuk jadi peserta pemilu.
Tidak dilakukan verifikasi.
Faktual. Nah, ini memang insentif.
Yang diberikan oleh Mahkamah Konstitusi.
Terhadap 9 partai politik.
Yang ada di DPR hari ini.
Nah, bagi partai politik yang
Tidak punya kursi di DPR.
Kan kita hasil pemilu 2019.
Ada 7 partai politik ya.
Mas Heranov yang tidak dapat kursi di DPR.
Maka terhadap partai-partai.
Yang tidak punya kursi di DPR tapi
Punya kursi di DPRD.
Misalnya terhadap mereka.
Harus dilakukan lengkap itu.
Pendaftaran, verifikasi administrasi.
Dan juga verifikasi faktual.
Contohnya terhadap PSI.
Terhadap Perindo, lalu.
Partai Berkarya, Partai Garuda, PKPI, PBB,
Itu harus dilakukan.
Lengkap tadi tiga pendaftaran.
Faktual. Dan terakhir.
Bagi partai yang tidak menjadi peserta.
Atau partai-partai baru, contoh.
Partai Umat, Partai Gelora,
Partai Prima, Partai Buruh.
Dan seterusnya banyak lagi. Mereka.
Juga harus mengikuti paket lengkap.
Dari mulai mendaftar.
Dan ikut verifikasi faktual.
Jadi yang membedakan antara partai
Yang punya kursi di DPR.
Dengan partai non DPR.
Adalah tadi soal.
Verifikasi faktualnya. Jadi memang.
Bagi PDIP dan kawan-kawan.
Ya, yang punya kursi di DPR.
Ada proses yang lebih mudah.
Mereka tidak perlu berjibaku.
Sampai pada verifikasi administrasi.
Dan kalau dinyatakan lolos,
Bisa langsung jadi peserta.
Sementara partai-partai di luar yang 9.
Yang punya kursi di DPR.
Mereka harus mengikuti.
Tadi selain verifikasi administrasi.
Yang akan melibatkan.
Pengurusnya benar atau tidak.
Kemudian anggotanya nanti pakai.
Sampel begitu ya, ada tata cara.
Didatangi itu di.
Betul tidak dia adalah anggota dari
Partai politik tersebut.
Jadi memang cukup berat bagi partai-partai.
Non DPR karena tadi ya.
Keseluruhan rangkaian verifikasi.
Harus mereka ikuti, termasuk.
Nah, itu skema untuk.
Peserta pemilu 2024, Mas Heranov.
Berat kata Anda di sini, Mbak Titi.
Ini berarti memang peluang mereka tembus.
Di kursi DPR sangat kecil ya?
Peluang mereka untuk jadi peserta pemilu ya.
Peluang mereka ya.
Tergantung kepada kemampuan mereka.
Memastikan tadi selain.
Keabsahan ya dari.
Persyaratan yang sudah mereka serahkan.
Lalu kebenaran itu dicek saat
Verifikasi faktual. Dan ini
Memang tidak mudah, Mas Heranov.
Kalau kita lihat pada dua ribu.

Partai politik peserta pemilu.
Nah, 10 itu.
Diloloskan oleh verifikasi KPU.
Satu, melalui sengketa di Bawaslu.
Dan satu di sengketa.
lalu di dua ribu sembilan belas
Sejumlah 4 partai politik baru.
Partai Garuda, Partai Berkarya.
Begitu ya, Perindo dan PSI.
Nah, di
Berarti kan hanya ada 4 penambahan partai baru.
Baru pada 2019.
Melihat persyaratan yang masih berat seperti itu.
Ya akan sulit kita menambah partai baru dalam jumlah besar.
Karena tadi persyaratannya bukan hanya.
Secara berkas ya, dokumen.
Administrasi dia harus.
Absah, tapi juga dia harus benar.
Jadi dia harus valid di lapangan itu.
Betul-betul yang namanya.
Pengurus itu orangnya ada.
Kantor tetapnya juga tersedia.
Kemudian keanggotaannya juga.
Betul-betul benar begitu ya.
Bukan hanya di atas kertas.
Karena salah satu yang banyak.
menjadi temuan di dalam
klasifikasi ini adalah
Proses verifikasi dan pendaftaran partai politik.
Nah, kegandaan ini bisa di.
Internal partai, bisa juga dengan.
Antar partai. Kegandaan.
Bisa terjadi di antara pengurus.
Dan juga di antara anggota.
Nah, yang kedua itu adalah asal comot.
Menjadi anggota partai.
Tanpa sepengetahuan dari.
Orang yang dicomot tersebut.
Di sini penting keterbukaan dari
KPU dan juga sosialisasi.
Untuk mengajak publik.
Misalnya lebih mengawasi proses ini.
Karena jangan nama kita.
Ikut dicomot jadi anggota partai.
Begitu ya. Karena kalau kita
Dicomot jadi anggota partai.
Kita tidak bisa menjadi penyelenggara pemilu.
menjadi penyelenggara pemilu.
Baik KPPS, PPS, PPK.
Ataupun misalnya nanti.
Mendaftar PNS bisa terhambat.
Karena data kita ada di Sipol.
Dan terdaftar sebagai anggota.
Atau pengurus partai politik.
Ini yang saya kira juga perlu diantisipasi.
Diwaspadai oleh Pak Toto.
Dan kawan kawan di Bawaslu.
Satu sisi melindungi hak konstitusional.
Partai politik untuk menjadi peserta.
Pemilu, tapi di sisi lain.
Hak konstitusional warga negara.
Untuk tidak dimanipulasi datanya.
Tidak dicomot datanya sembarangan.
Dan tanpa izin juga itu.
Harus dijaga begitu.
Selain juga yang terakhir.
Salah satu isu yang sering melengkapi.
Proses pendaftaran partai adalah.
Nah, ini kan ada sejumlah sedikit.
Yang mengalami dualisme kepengurusan.
Tapi ini bisa menimbulkan konflik.
Kalau kemudian penyelesaiannya.
Tidak dilakukan sesuai dengan.
Koridor hukum yang ada.
kira kira begitu mas arang
Mbak Titik, ini masih berbicara soal partai baru ya.
Yang mendaftar sebagai.
Peserta pemilu dua ribu.
Yang harus diupaya keraskan?
Adalah mereka harus berjuang untuk.
Lolos ambang parlemen ya.
Koreksi jika saya salah.
Jadi kalau lihat kalender pemilu kita.
Tanggal 14 Desember 2020.
Partai politik peserta pemilu 2024.
Ditetapkan. Jadi 14 Desember 2000.
Desember 2022 kita sudah tahu.
Peserta pemilu 2024.
Nah, tetapi masa kampanye.
Kan masih lama sekali ya Mas Heranov ya.
Masa kampanye itu baru akan.
Berlangsung 28 November 2019.
Jadi antara jeda mereka menjadi
Partai politik peserta pemilu.
Dengan masa kampanye itu jauh sekali.
Dan ini akan menjadi tantangan.
Bagi partai-partai politik baru.
Dalam mengenalkan identitas elektoral.
Mereka supaya mereka.
Misalnya bisa dikenal publik.
Tapi juga tidak kena sangkaan.
Melakukan curi start kampanye atau kampanye.
Di luar jadwal yang merupakan.
Tindak pidana pemilu.
Apalagi kemudian mereka.
Tentu dalam mendapatkan dukungan dari publik.
Akan sangat berat sekali.
Karena syarat yang harus.
Dipenuhi untuk bisa punya kursi di DPR.
Itu adalah memiliki.
Atau memperoleh suara sah nasional.
Hasil pemilu DPR.
Jadi total secara nasional hasil pemilu.
Itu yang disebut dengan parliamentary threshold.
Atau ambang batas parlemen.
Kalau di DPRD memang tidak ada ambang batas parlemen.
Makanya partai seperti
PSI, seperti Perindo.
Meskipun mereka tidak lolos.
Tapi mereka punya kursi di DPRD.
Nah, ini pertarungan makin banyak partai.
Tentu makin berat karena suara kan makin menyebar.
Salurannya makin banyak.
Sekarang saja misalnya di DPR walaupun lolos.
Ambang batas parlemen.
Contoh Partai Persatuan Pembangunan.
Jadi makin banyak partai politik.
Tentu saja makin sulit ya.
Mbak Titi, saya kasih kesempatan ke Pak Toto.
Untuk menjawab adanya.
Kemungkinan manipulasi data.
Kemudian dualisme kepengurusan.
Partai politik yang akan terjadi.
Di parpol seperti apa?
Penyelenggara pemilu, Pak Toto, untuk menyikapi hal ini?
Pak Toto masih tersambung dengan kami?
Soal anggaran tadi.
Ya, soal anggaran kemudian juga yang harus.
Perhatikan Pak Toto mengenai.
Dualisme kepengurusan partai politik.
Dan juga manipulasi data dari parpol.
Seperti apa Anda menanggapinya?
Dan pihak Anda?
Kami berpikiran positif bahwa negara ini pasti hadir.
Hadir.
Anggaran karena.
Pemilu ini bukan hajat KPU saja.
Bukan hajat Bawaslu, tapi hajat negara.
Hajat itu rakyat Indonesia.
Bahwa ada dinamika.
Pasti negara ini sudah berpikir untuk hadir.
Dan pasti tidak akan terganggu.
Yang kedua, soal manipulasi.
Tentu akan ada.
Bahwa kalau itu akan diselesaikan.
Melalui mahkamah partai politik.
Manipulasi data.
Negara tidak akan manipulasi.
Masyarakat sudah terlibat.
Ada money atau tidak, juga ada Bawaslu.
Yang akan melakukan.
Pendampingan saat verifikasi.
Karena ini tidak hanya diverifikasi administrasi.
Tapi juga verifikasi faktual.
Ini yang akan kita
Karena kita pun juga memberikan apa?
Himbauan-himbauan kepada partai politik.
Sebelum sampai terjadi tindakan.
Kita yakin kita akan bekerja bareng-bareng.
Apalagi ada Bu Titi.
Memantau pemilu, teman-teman media massa.
Itu adalah kawan strategis kita.
Yang sama-sama terlibat.
Aktif dalam proses pemilu ini.
Dan kami yakin ke depan akan menjadi.
Saya selalu berpikiran positif itu.
Karena apa? Semuanya sudah tersedia.
Ya, terima kasih banyak.
Titik yang sudah banyak memberikan.
Soal anggaran, soal verifikasinya akan berjalan.
Baik ke depan. Baik.
Kita doakan yang terbaik.
Kita juga berpikiran positif.
Untuk pendaftaran partai politik.
Terima kasih atas waktunya bersama kami.
Di sore ini dengan CNN Indonesian Newsroom.
Dewan Pembina Perludem dan juga anggota Bawaslu.
Selalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Berikutnya informasi terkini lainnya.
Akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.